Sudah banyak menolongku juga. Semoga seluruh kebaikan diberikan kepada paman dan juga seluruh orang-orang yang ada di Salakapura. Dan tunggu takdirmu sampai kematianmu tiba. Syukurilah hidupmu. Maafkan aku, kekasihku. Aku tidak bisa menyelamatkanmu. Sabarlah dan ikhlas.
Lepaskanlah dia. Anggraini, selama kami hidup berumah tangga, dia selalu berkorban dan menanggung semua penderitaan akibat kutukan dari dewa.
Dan sekarang, sampai akhir hayat hidupnya, dia lebih memilih mati agar aku hidup sekarang.
Percayalah, Paman. Paman akan bersamanya nanti di sana.
Aku sepertinya harus menggunakan jurus yang diajarkan Ayahanda.
Aku akan menang.

Aku harus membantu Pawitra.
Sepertinya ia semakin terdesak, tapi tak mungkin.
Aku menggunakan pakaian seperti ini untuk membantu Pawitra.
Aku harus berganti penyamaran.
Gusti Prabu, hamba menghadap.
Ini hamba membawa tabib perempuan, Gusti.
Gusti Prabu.
rose legacy series season satu kalau ada yang koalitas kita nggak kaya dengan dapur
Maaf, Gusti Prabu.
Nyai Pulasari ini.
Memang benar-benar tabib.
Dia bisa menyembuhkan segala penyakit, Gusti.
Bukankah begitu, Nyai?
Ampun Gusti Prabu.
Hamba sudah menyembuhkan berbagai macam penyakit.
Apa kau yakin dengan ucapanmu?
Karena penampilanmu tidak meyakinkan.
Jangan melihat penampilan seseorang.
Gaya hamba memang demikian.
Tapi seluruh penyakit kabur menghadapi hamba.
Buru-buru pes, buru-buru pes, buru-buru pes.
Hamba itu ahlinya segala penyakit.
Tapi kalau kamu sampai gagal mengobatinya.
Aku akan sangat kecewa.
Dan kamu akan menerima hukumannya.
Aduh, ampun Gusti Prabu, ampun.
Bawa dia ke dalam.
Sendika Gusti.
Sekarang kau bisa.
Waktunya sudah cukup.
Mari kita pergi dari sini.
Sekarang banyak hal yang harus kita lakukan.
Para prajurit harus mengurus para prajurit yang terluka.
Kita harus membawa mereka ke Salakapura.
Kau benar, Jaya Sanggara.
Aku akan membawa pasukanku kembali ke Salakapura.
Aku mohon pamit, Paman.
Jaya Sanggara, kenapa kau tidak ikut bersama kami saja?
Aku harus melanjutkan perjalananku.
Masih banyak tugas yang harus aku lakukan.
Kuaturkan terima kasih atas bantuanmu, Jaya Sakara.
Berhati-hatilah di perjalananmu nanti.
Aku pun mengucapkan banyak terima kasih kepada paman.
Karena paman sudah banyak menolongku juga.
Semoga seluruh kebaikan diberikan kepada paman.
Dan juga seluruh orang-orang yang ada di Salakapura.
Sampurasun.
Namaku Nenek Kamayan.
Tapi kau dapat memanggilku.
Nama yang sesuai.